Yuk, saatnya kita jalan-jalan secara virtual. Kali ini kami ajak Anda ke Hong Kong.
Bagaimana suasana Ramadan di Hong Kong? Tentunya telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Dengan warga negara Indonesia yang ada di sana, ada Mbak Ainun.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Ainun.
Iya, halo. Selamat pagi. Assalamualaikum.
Mbak Ainun, apa kabar ini?
Alhamdulillah sehat, baik. Semoga di tanah air semua juga sehat semua ya.
Mbak Ainun, ini kan Lebaran tinggal hitungan hari aja ya. Bagaimana menjalani ibadah puasanya di sana?
Sekarang ini di masa COVID ini kan kita memang nggak boleh kumpul-kumpul ya.
Jadi untuk acara bukber bersama kita tiadakan.
Untuk sholat Id bersama juga kita tiadakan, taraweh juga sih.
Ada beberapa masjid yang di Masjid Tsim Sha Tsui itu.
Nah, ini teman-teman yang ada di Majelis Al-Ikhlas di Taipo.
Itu setiap minggu kita libur itu mengadakan pengajian lewat online.
Karena kita nggak bisa mengundang ustadz lagi kan ke sini.
Jadi kita lewat online semua serba.
Jadi kalau misalnya.
Kita diwajibkan untuk hanya 4 orang.
Duduk itu hanya 4 orang.
Karena ada lagi COVID mutan itu kan, jadi kita banyak sekali peraturan-peraturan yang harus kita laksanakan.
Jadi Mbak Inun, kalau di sana itu dilarang untuk melakukan ibadah di masjid ataupun kumpul-kumpul.
Lalu bagaimana nanti sholat idnya? Apakah dilakukan sendiri-sendiri seperti halnya yang ada di Indonesia?
Ada beberapa sih yang buka kayak di masjid itu, tapi ya dibatasi, Mas, dibatasi.
Orangnya dibatasi yang bisa masuk.
Dan karena juga pas hari Kamis itu pas kita nggak hari libur ya.
Jadi mungkin nggak ada banyak teman-teman yang bisa untuk mengikuti sholat Id bersama.
Termasuk kumpul-kumpul biasanya di KBRI gitu, Mbak.
Sekedar maaf-maafan atau makan bersama, makan opor begitu di KBRI seperti tahun-tahun sebelumnya?
Maaf, Mbak, kurang jelas ini.
Iya, apakah ada rencana untuk makan opor bersama di KBRI seperti tahun-tahun sebelumnya, Mbak Ainun?
Halo Mbak Ainun, apakah suara saya terdengar dengan jelas?
Mbak Ainun, bagaimana
Apakah di KBRI sendiri ada kegiatan khusus begitu menyambut Idul Fitri?
Apakah di KBRI sendiri ada kegiatan khusus untuk menyambut Idul Fitri?
Kalau tentang saya ya.
Kalau saya sih di sini biasa, alhamdulillah majikan kan baik. Di KBRI.
Jadi untuk
Di KBRI sendiri ada kegiatan khusus nggak, Mbak, untuk menyambut Idul Fitri?
Saya sendiri ada kegiatan dari.
Ya, silakan, silakan Mbak Ainun. Lanjutkan, Mbak Ainun.
Kalau dari saya sendiri ada kegiatan kita dari kegiatan dari Bank Mandiri ya, saya ikut Sekolah Sahabatku.
Bank Mandiri itu kita ada kegiatan.
Setiap minggunya ada kegiatan.
Yang di bawah naungannya Bank Mandiri.
Di sini ada sekolah entrepreneur.
Ada juga sekolah bermacam-macam disediakan di sini secara gratis.
Jadi teman-teman kalau libur bisa mengisi acaranya.
Acara keagamaan juga banyak sekali.
Jadi nanti kalau pulang ke Indonesia bisa digunakan di kampung halaman mereka.
Mbak Ainun, kita bicara soal perkembangan kasus COVID-19 di Hong Kong ya, Mbak. Kalau
Kalau di negara-negara lain kan sudah divaksin.
Bagaimana dengan Mbak Ainun di sana?
Kebijakannya vaksinasi bagi warga negara asing di Hongkong bagaimana, Mbak Ainun?
Karena ini ada COVID yang kedua ya.
COVID mutan dari India itu kan ya.
Jadi semua para pekerja migran ya kayak kita-kita para PMI.
Itu diwajibkan untuk tes swab kembali semuanya tanpa terkecuali.
Berakhir tanggal 9 kemarin ya, itu harus semua harus tes.
Kalau nggak tes bisa dikenakan denda atau penjara kayak gitu.
Tapi untuk tesnya itu sendiri gratis atau seperti apa?
Sudah ada tiga pekerja Filipina yang terkena.
Tapi Mbak Inun, ini tesnya sendiri gratis, difasilitasi oleh pemerintah setempat atau seperti apa?
Apakah tesnya juga dilakukan selama rutin begitu 14 hari sekarang terus 14 hari berikutnya atau bagaimana sistemnya?
Di sini semuanya tes swab gratis.
Dan juga vaksin itu juga kayaknya gratis vaksinnya itu.
Kalau karantina sepulang dari Indonesia, karena saya juga baru aja pulang dari Indonesia itu karantina selama 21 hari di hotel.
Terus tes swabnya itu 12 hari.
Hari tes swab, kemudian 7 hari kemudian tes swab kembali.
Setelah sampai di rumah, kita dites lagi, tes swab kembali, secara gratis.
Baik, baik, baik.
Itu tadi gambaran bagaimana.
Suasana Ramadan di Hong Kong dan juga penanganan COVID-19 di Hong Kong yang kalau kita bandingkan dengan tanah air ada beberapa hal yang berbeda ya.
Iqbal ya, terima kasih.
Mbak Ainun tadi adalah warga negara Indonesia yang berada di Hong Kong.
Ya, makasih Mbak.